Wedok-wedok iki dadi yang meler.
Suruh pinggir lapar iki putu lo.
Warga luar desa akhir-akhir ini mengunjungi area terdampak semburan awan panas Gunung Semeru.
Di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Kedatangan warga ini untuk melihat secara langsung dampak kerusakan akibat semburan awan panas Gunung Semeru.
Pada Sabtu 4 Desember lalu secara langsung.
Warga mengaku penasaran sehingga ingin melihat dari jarak dekat.
Tugas BPBD Kabupaten Lumajang melarang area terdampak semburan awan panas Gunung Semeru.
Jadi tontonan warga luar desa.
Lantaran material vulkanik Gunung Semeru masih panas sehingga bisa membahayakan keselamatan warga.
Untuk warga yang masuk ke rawan bencana, ya kita himbau jangan kembali dulu.
Karena keadaan lokasi masih relatif labil, masih rawan.
Itu yang kita harapkan, mendingan di tempat-tempat penampungan atau titik-titik yang telah kita tentukan.
Untuk mengantisipasi adanya kunjungan warga.
Ke lokasi bencana, anggota TNI dan Polri melakukan penyekatan di Jalan Raya Candipuro.
Tugas gabungan akan mengarahkan warga untuk berada di titik yang aman.
Seperti di pengungsian dan lokasi yang sudah ditentukan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.